Pada 4 Juli lalu, Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo menyatakan.
Kalung anti COVID-19 hasil riset dari Badan Penelitian dan Pengembangan Pertanian.
Atau Balitbangtan akan diproduksi massal pada Agustus mendatang. Pamor teh tidak seperti yang dibayangkan.
Kalung eukaliptus dengan kandungan senyawa aktif 1,8 sineol ini.
Diklaim ampuh membunuh virus setelah dipakai selama 15 hingga 30 menit.
Balitbangtan telah menguji kalung antivirus corona ini.
Kepada 20 orang positif COVID-19.
Riset ini masih ongoing, masih berjalan terus.
Kemudian beberapa produk ini sudah kita berikan kepada beberapa kolega kita.
Yang memang positif confirm COVID-19.
Ada 20 orang, Mbak, dan dia memberikan testimoni yang cukup baik.
Dan alhamdulillah sekarang sebagian besar dari mereka sudah sembuh negatif corona.
Klaim khasiat dari kalung antivirus corona.
Ini pun menimbulkan perdebatan di masyarakat.
Termasuk memunculkan komentar di kalangan selebritas.
Di akun Twitternya, penyanyi Sherina Munaf mempertanyakan.
Kebenaran rencana produksi massal kalung antivirus corona ini.
Menganggap SARS-CoV-2 bukan nyamuk.
Sherina menunggu jurnal ilmiah kalung ekaliptus antivirus corona ini.
Pertanyaan kebenaran rencana produksi massal kalung antivirus corona.
Juga disampaikan penyanyi Tompi.
Dalam unggahannya di Twitter, Dr.
Tompi mencuit, membuatnya langsung sebagai alternatif treatment.
Dalam jumlah besar gak bijak.
Sementara itu, aktor Jefri Nichol menyandingkan kalung antivirus corona ini.
Dengan sebuah kalung berwarna hitam.
Jeffrey mencuit, yang kiri bisa jadi jawara.
Tektok anti santet terdapat bunga asmak di dalamnya.
Yang insya Allah membangkitkan kesaktian dalam diri dan membuka mata batin.
Sementara itu, dosen Departemen Biologi IPB.
Sekaligus Sekjen Akademi Ilmuwan Muda Indonesia.
Berry Juliandi menyatakan bahwa komunikasi yang keliru.
Tentang hasil riset bisa berdampak fatal.
Dengan adanya berita bahwa kalung eukaliptus ini dapat menjadi obat.
terhadap COVID-19 ini sangat berbahaya sekali.
Karena akan menyebabkan masyarakat menganggap.
Bahwa dengan menggunakan kalung tersebut,
Maka pasti tidak akan tertular SARS-CoV-2.
Atau virusnya akan mati di saluran pernapasan.
Balitbangtan Kementerian Pertanian telah merilis
5 produk berbasis ekstrak minyak pohon eukaliptus.
Tiga produk telah mendapatkan izin edar Badan POM.
Yakni roll on, inhaler, dan kalung.
Tanpa bermaksud menyatakan telah menemukan antivirus.
Balitbangtan hanya mengklaim produk ini.
Berpotensi membunuh virus.
Masih diperlukan uji klinis untuk membuktikannya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.